Wulan, lo serius, Wulan?
Ya ampun, makasih banget ya Allah, ya ampun.
Gue seneng banget akhirnya gue bisa jadi pasangannya Roman di musikalisasi.
Makasih.
Gak sia-sia juga kan drama gue ke Wulan.
Bel, Bel, emang lo bener ya mau pindah sekolah?
Ya ampun.
Bapak dapat laporan dari Pak Handoko.
Apa benar kamu mengundurkan diri dari lomba musikalisasi puisi ini?
Iya pak, bener pak.
Saya mundur karena ada urusan mendadak, urusan keluarga.
Oh, ya sudah. Bapak tidak bisa memaksa.
Tapi lomba ini selain dapat piala, ada hadiahnya juga loh.
Hadiahnya apa, Pak?
Hadiahnya berupa uang.
Untuk pemenang utama, hadiahnya 6 juta rupiah.
Kalau gue menang, gue bisa bantu biaya berobat bapak.
Ya sudah, Man.
Pak, Pak, Pak, Pak, Pak, bentar, Pak.
Saya berubah pikiran, Pak.
Loh, katanya kamu mau mengundurkan diri.
Maaf Pak, tadi saya hilaf sesaat.
Tapi jangan berubah-ubah ya.
Iya Pak, makasih ya Pak.
Gue harus benar-benar berusaha.
Terima kasih ya Allah.
Engkau telah menjawab doaku.
Kalau emang gue suka sama Roman.
Kalau Roman jadian sama Karin.
Mulai sekarang gue jauhin Roman aja.
Biar gue gak baper lagi.
Non, di depan ada tamu.
Katanya mau ketemu Non Wulan.
Bibi juga kurang tahu, Non.
Yaudah deh, ntar aku ke sana.
Bibi permisi ya, Non.
Akhirnya keluar juga lah.
Kita nggak gangguin lo kan datang ke sini?
Gue bawa makanan buat lo.
Kalian tahu dari mana rumah gue?
Kita emang niat banget nyari alamat lo.
Soalnya kita tanya sama sekretaris kelas.
Iya Lan, kita tuh pengen banget ketemu sama lo.
Dan sekalian juga ada yang mau gue omongin.
Sebenarnya gue tuh pengen minta maaf sama lo, Lan.
Selama ini gue udah jutekin lo gara-gara cowok.
Jadi lebih baik.
Sekarang kita temenan aja ya, Lan.
Gue suka kok berteman sama kalian.
Makasih banget ya, Wulan.
Gue mau minta tolong sama lo boleh?
Gue gak enak banget sebenarnya ngomongnya sama lo.
Tapi sebagai teman.
Kita harus saling terbuka kan?
Gue boleh nggak gantiin posisi lo jadi pasangannya Roman di musikalisasi puisi?
Gue pengen banget jadi pasangannya Roman.
Bukannya maksud gue gak mau ngebantu lo.
Gue jadi pasangannya Roman itu bukan maunya gue.
Gue dipilih sama Pak Nanta.
Kalau urusan itu udah lo tenang aja.
Biar gue yang ngomong ke kepala sekolah.
Yang penting gue sekarang nanya dulu ke

Atau enggak, Lan.
Sebenarnya gue pengen pindah sekolah.
Dan ini kesempatan terakhir gue buat bisa deket sama Roman.
Lo ngalah buat gue, Lan.
Mungkin gak ada salahnya.
Gue kasih kesempatan ke Bella.
Biar gue juga gak usah deket-deket sama Roman dulu.
Musikalisasi puisi. Makasih banget.

makasih banget ya ya allah

Lagian tuh makanya dicoba dulu.
Emang lo bener ya mau pindah sekolah?
Ya ampun, Susan.
Ya gak mungkin lah gue pindah.
Jadi berhubung gue hari ini seneng banget.
Kalian berdua gue traktir di kafe favorit kita.

Sini dong.
Iya, makasih ya, Bel.
Kamu suka tempat ini?
Iya mas, aku suka.
Tiana, aku gak pernah menyangka kalau aku akan mendapatkan kebahagiaan seperti ini lagi.
Bisa menjadi pendamping kamu. Kamu harus tahu itu.
Aku juga beruntung banget punya suami kayak kamu.
Ini dari kantor.
Yang aku tunggu-tunggu.
sekarang tanggal sembilan belas
19. Berarti besok tanggal
Pas 2 bulannya gue sama Darren.
Telepon Darren ah.
Besok tanggal 20 loh.
Oh, ya nggak mungkin lah aku lupa.
Kan besok 2 bulanannya kita.
Kamu gak ada rencana mau ngerayain gitu?
Oh, emangnya kamu mau dirayain?
Yaudah, gimana kalau besok kita ke kafe aja?
Kamu jangan bikin janji apa-apa sama teman kamu.